Kalau yang ngebebasin laki-laki itu bakalan dianggap saudara.
Dunia akhirat lagi.
Yang satu emak aja.
Saudara satu emak bisa putus persaudaraannya.
Apalagi gue sama Dimas yang gak ada hubungan emak.
Mesti dengerin anak.
Mesti patuh sama ana.
Jangan main nyelonong begitu dong.
Bukannya santri senior ya?
Tapi ana kan lagi ajarin antum.
Berarti ana lagi jadi guru antum.
Gue barusan kentut, Om.
Iya, wudhu lagi.
Aduh, ribet amat sih.
Kan yang kentut bagian bawah.
Kenapa harus dibasuh muka, tangan, telinga, kaki?
Kenapa nggak tempat keluarnya aja sih?
Begitu pertanyaan antum.
Kenapa harus diinjak?
Sensi bener sih.
Ini adalah jawaban dari pertanyaan antum.
Yang ana injek kaki antum.
Kenapa yang protes mulut antum?
Kenapa bukan kaki antum yang protes?
Kenapa bukan mulut antum yang sakit?
Yang namanya agama itu sudah banyak ketentuannya.
Allah sudah buat ketentuannya.
Antum jangan protes anaknya.
Sembarangan antum mau buat-buat aturan sendiri.
Semua sudah jelas.
Antum jangan seenaknya.
Gimana sih antum?
Di dalam sedang ada yang mengaji.
Tolong suaranya dipelankan.
Kalau ketegasan Ana sama Rimba.
Sedikit sekali membuat berisik.
Adalah salah satu syarat sahnya sholat.
Buang angin bisa menggugurkan atau membatalkan wudhu.
Maka sholatnya tidak sah.
Padahal kan sholat itu kewajiban dari Allah.
Ya udah, my princess.
Ana kembali membimbing rimba ya, Devati.
Terima kasih ya, Nak.
Tuh orang gak ada otaknya.
Main pagar-pagar aja.
Orang kagak ada toleransinya banget sama tetangga.
Makan baterai naon sih kamu tuh?
Ya, tidak berhenti berhenti gitu.
Mbak udah pulang.
Mbah sudah dapat jaketnya.
Mahal banget, Mbah.
Pasti tukang jualan itu.
Di rumah Mbah.
Terima kasih, Mbah.
Princess? Eh, eh, eh, eh. Apa? Siapa yang
kalo kita ke rumah
Princess, my princess, hah? Itu Om, my
Di sini untuk belajar sholat yang benar sama anak yang ilmunya jauh lebih tinggi.
Gak usah tanya-tanya yang lain.
Balik.
Ane lagi bicara sama antum, mau ke mana?
Nggak ada Fatin, Om, jadi nggak semangat.
Antum suul adab ya.
Jahilnya murokab antum.
Antum mau jadi apa?
Jawab, ana mau jadi apa?
Eh, awas.
Mendidih darah ana naik memuncak.
Fadi ke mana lagi tuh anak bongsor?
Lagian lu, Poi.
Kenapa sih lu kagak bilang sama gua kalau lu juga mau ngelamar si Wianti?
Kan gue udah bilang, gue belum siap.
Belum siap mulu sih lu jawabannya.
Ini ngawinin manusia butuh persiapan.
Ya persiapan sih persiapan, Poi.
Tapi kalau lu udah ngeliat Suyanti dilamar sama saudara lu tuh.
Gak ada hubungan saudara sedikit pun sama Dimas.
Sembarangan lo ngomong lo.
Poi, lu kagak ingat nazar lu waktu di sel?
Lu kan bilang sendiri.
Kalau yang ngebebasin laki-laki.
Dunia akhirat lagi.
Yang satu emak aja, ini ya.
Saudara satu emak bisa putus persaudaraannya.
Apalagi gue sama Dimas yang gak ada hubungan emak.
Nggak ada hubungan bapak.
Nggak ada hubungan kakek.
Kebanyakan alasan lu.
Pokoknya biar seger.
Gara-gara malu sama calon mertua.
Apa mantan calon mertua?
Lu tuh teman gua.
Tahu.
Kagak kena, Poi. Kagak kena. Lu bener.
lu gini buntut lu ya
Mama, ini dompetnya.
Kalau disuruh lama banget.
Jadi begini, Mama e.
Tadi beta ketemu orang-orang.
Makanya bikin beta jadi takut, Mama e.
Ini gue udah tutup.
Sekarang nih lu bawa.
Aduh, mati sudah mama, bawa ke mana lagi?
Bangun.
Antum kelewatan berdua ya.
Kenapa tadi kagak nyusul?
Antum berdua asisten ana.
Mestinya selalu ada di samping ana, kayak tangan kanan dan tangan.
Tangan kiri ana. Allahu Akbar. Ya udah Ustadz, Ambo juga tidak tahu kenapa Ambo bisa tertidur. Apalagi? Mungkin karena gabuk.
Pijitannya enak. Antum mau alasan apa lagi? Hah? Tadi Irman duluan yang mijitin aneh. Aneh jadi ketiduran.
Gara-gara Irman, Bang Ustadz. Tidak perlu alasan. Jangan saling menyalahkan. Dua-duanya sama.
Astagfirullahalazim. Ustaz, udah Ustaz. Leher aneh tegang. Duduk Bang Ustaz, duduk. Pijit, Pijit, pijit. Duduk. Aneh pijit, aneh sebelah kanan. Aneh duluan. Aneh sebelah tangan kanan. Ambo Ayo Ustaz. Aneh duluan yang kanan. Aneh udah tegang.
Jangan pakai zaat, pijit. Kagak antum, kagak rimba, dua-duanya bikin aneh stres. Pijit.
Kau satu sebelah situ, satu sebelah sini. Ambo juga sama.